Gabungan Polres Tegal dan Jatanras Polda Jawa Tengah meringkus
Pemilik akun YouTube Agung Mujahid yang mengunggah video azan yang lafaznya diubah.
Video tersebut juga berisi ajakan jihad dari Tegal untuk Ketua Front Pembela Islam Rizieq Shihab.
Pemilik akun tersebut adalah karyawan swasta berinisial AK, warga Surabaya, Jawa Timur.
Selain penyebar video, polisi juga membekuk pelantun azan di dalam video.
Menurut polisi, orang ini ternyata juga terlibat kasus penipuan dengan banyak korban.
Yang aja ini sudah kita tangkap juga.
Tetapi bukan dengan pasal terkait dengan azan.
Tetapi karena sebelumnya yang bersangkutan ini ada kasus yang lain, yaitu penipuan dan penggelapan.
Jadi ya kita dalami penyebab dan penggelapannya.
Tersangka penyebar video mengaku tidak memiliki.
Memiliki kepentingan apa pun.
Ia tidak menyangka apa yang ia lakukan bisa membuatnya berakhir di balik jeruji besi.
Dari tersangka, polisi menyita ponsel, buku, dan tanda identitas.
Tersangka dijerat dengan Undang-Undang.
Informasi dan Transaksi Elektronik.
Ancaman hukumannya 2 tahun penjara dan denda 1 miliar rupiah. Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.